Joko Widodo dan juga Prabowo Subianto diprediksi akan bertarung kembali di Pilpres 2019.
Namun ada wacana skenario tambahan pada Pilpres mendatang.
Salah satunya adalah pembentukan poros ketiga yang diusulkan oleh Partai Kebangkitan Bangsa bersama dengan PAN.
Kali ini kuat upaya dari PAN mencoba untuk merebut Golkar dari koalisi pengusung Joko Widodo.
Partai Amanat Nasional memastikan munculnya wacana poros ketiga bukan karena adanya kader PKS.
Yang diminta Gerindra sebagai cawapres Prabowo.
Sebelumnya sudah pernah ada wacana poros ketiga, yaitu poros Islam yang diusulkan Partai Kebangkitan Bangsa.
Alasannya adalah jumlah pemilih Islam meningkat menjelang Pilpres 2019.
Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar dalam wawancara spesial Prime News beberapa waktu lalu menegaskan.
PKB bersedia membuat poros baru agar dirinya bisa diusung sebagai cawapres.
Ya, tentu ini mazhab yang paling kuat di dalam tubuh PKB sendiri.
Juga kalangan NU bahwa kotel efek ini harus menjadi pertimbangan PKB.
Di pemilu 2019, yaitu bahwa pilpres bersamaan dengan pileg.
Karena itu mazhab ini di PKB lebih dikenal dengan mazhab teh manis.
Namun, poros Islam tak begitu mulus karena Partai Demokrat tidak sepakat dengan wacana tersebut.
Adanya poros Islam dikhawatirkan dapat mengganggu konsistensi kemajemukan bangsa saat ini.
Saya sebetulnya kurang cocok ya kalau sekarang kemudian dimunculkan Islam, non-Islam, Islam.
Negara ini sejak awal sudah bersepakat bahwa.
Dan umat Islam di sini mayoritas dari dulu tidak pernah ada masalah.
Dalam niat koalisi PKB dan PAN pada poros ketiga kali ini tak tergantung siapa capres yang diusung nanti.
Meski upaya ini disadari oleh PAN sangat sulit untuk diwujudkan.
Namun PAN terus berupaya dengan mencoba merebut Golkar dari koalisi pengusung Joko Widodo.
Untuk menggalang kekuatan menghadapi Pilpres 2024.
Horas Manihuruk, CNN Indonesia.
Jokowi dan juga Prabowo Subianto diprediksi akan kembali duel dalam Pilpres 2019.
Di antara partai yang sudah mendeklarasikan dukungan, tersisa ada PAN, ada PKB, dan juga Demokrat.
Yang masih tanda tanya hingga saat ini.
Di tengah manuver politik dari ketiga partai tersebut,
PAN kembali menggaungkan kemungkinan adanya poros ketiga atau poros tengah.
Nah, ini pertanyaan kemudian adalah realistiskah kalau ada poros ketiga di Pilpres 2019?
Kita akan bahas malam hari ini.
Saya sudah bersama dengan ada tiga narsum saya.
Di studio ada Mas Viva Yoga, Wakil Ketua Umum Partai Amanat Nasional atau PAN.
Mas Viva, selamat malam.
Malam, Mas.
Dan juga sudah ada Mas Didi Rawadi Syamsuddin, Wasekjen Partai Demokrat.
Mas Didi, selamat malam, apa kabar Mas?
Baik, selamat malam.
Dan sudah ada Bang Ray Rangkuti, Direktur Eksekutif dari Lingkar Madani Indonesia atau LIMA.
Bang Rey, selamat malam.
Dan bergabung lewat sambungan telepon, kita akan langsung sapa Bang Daniel Johan, Wasekjen dari PKB.
Selamat malam Bang Daniel Johan.
Malam, Pak Renhat.
Baik, ini di studio.
Ya, baik Bang Daniel. Di studio sudah ada Mas Viva Yoga dari PAN, ada Mas Didi dan juga Bang Ray Rangkuti.
Ini kita mau langsung ke Bang Daniel terlebih dahulu menyikapi bagaimana kemudian rencana begitu ya.
Atau kembali munculnya wacana poros tengah atau poros ketiga.
Ada pernyataan menarik ini Bang Daniel dari Caimin yang mengatakan dalam pertemuan setelah kemarin dengan Bang Zul ya.
Ini mengatakan bahwa bersama Jokowi atau tidak, PAN pengennya tetap bareng-bareng.
Artinya tetap bareng bareng dengan PKB.
ini bareng barengnya dalam
Dalam konteks seperti apa, Bang Daniel Johan?
Saya nggak paham, cuma memang yang saya paham adalah Caimin dengan Pak Jul itu sangat dekat hubungannya.
Saling selalu saling memberikan support lah dari dulu kan.
Nah, ya kita berharap.
Mungkin suatu titik mudah-mudahan ya PKB dan PAN bisa bersatu, bisa bersama, meskipun ke mananya kita belum tahu nanti.
Tapi sampai dengan saat ini langsung ditanggapi ada Mas Viva di sini.
Tapi sampai dengan saat ini artinya belum ada ajakan dari PKB terhadap PAN untuk kemudian bergabung paling tidak bersama dulu baru kemudian menentukan akan ke arah mana.
Ya kalau ajakan dalam konteks yang belum letterlek tentu, karena kan semua sesama partai yang ada saling berkoalisi.
Saling berkomunikasi kan.
Gitu. Jadi tahapannya masih sebatas.
Komunikasi yang belum formal begitu ya untuk sebuah kesepakatan Pilpres 2019, Bang Daniel.
Saya rasa kalaupun ada kesepakatan khusus, pasti itu rahasia tuh.
Oke, masih rahasia.
Tapi kalau kemudian peluang itu, Anda melihat masih cukup besar tidak sih Bang Daniel Johan untuk adanya poros tengah atau poros ketiga yang katakanlah ada PKB, ada PAN, ada Partai Demokrat di sana?
Saya rasa tergantung peta politik terakhir ya.
Bagi PKB sendiri kan nanti.
Saya juga nggak paham hasilnya apa, tetapi kan diputuskan oleh Muspimnas nanti Juni.
Nah, salah satunya itu kan tergantung dari hasil masukan berbagai pihak, termasuk peta politik terakhir.
Tapi kan PKB juga sejak awal sudah berusaha untuk menawarkan Caimin ya untuk menjadi cawapres dari Pak Jokowi.
Dari sukarelawan ya.
Artinya kalaupun ada poros ketiga, bisa jadi kalau misalnya Caimin tidak di.
Bisa jadi kalau kemudian Caimin ditarik oleh Jokowi tidak jadi dari poros ketiga begitu?
Harusnya gitu.
Oke, tapi kalau misalnya tidak ditarik oleh Pak Jokowi, terbentuk poros ketiga?
Saya juga nggak paham, artinya itu nanti Muspimnas yang memutuskan.
Tetapi kan kader-kader memang sangat keras kan.
Mewajibkan Cak Imin untuk maju sebagai wapres.
Oke, artinya sampai dengan saat ini masih pada tataran bahwa PKB tetap mengajukan Caimin sebagai cawapres Pak Jokowi dan ini juga belum direspon begitu Bang Daniel ya?
Oke baik, saya ingin langsung konfirmasi ke Mas Viva Yoga di sini.
Pan masih berharap Mas Viva Yoga untuk ada poros ketiga atau poros tengah?
Ini secara teori munculnya poros tengah, poros ketiga, poros nasionalis religius atau poros apa pun itu masih memungkinkan.
Kemudian ada Gerindra dan PKS.
Jadi itu sudah memenuhi persyaratan.
Secara angka memenuhi.
Ya, jadi teorinya begitu. Belum.
Nah, dalam realitas politiknya ini kan tergantung proses. Kalau PAN kan menunggu Partai Demokrat bagaimana proses-proses selanjutnya.
Tetapi begini, buat PAN sebenarnya munculnya poros ketiga itu adalah merupakan bagian dari dinamika masyarakat dan bagian dari eksperimentasi demokrasi.
Kita melihat suasana sosiologis dan politik saat ini sudah face to face, sudah saling berhadapan hadapan antara dua poros.
jadi butuh alternatif yang lain begitu
Potensi politik yang relatif tinggi kalau tidak dicermati, tidak dimonitor, tidak dikendalikan oleh aparat penegak hukum.
Itu bisa menyebabkan konflik sosial.
Jadi munculnya poros ketiga itu juga merupakan bagian dari penambahan kualitas demokrasi.
Agar apa? Masyarakat semakin banyak alternatif, semakin banyak pilihan, dan yang kedua bisa mengurangi tensi politik yang relatif.
Oke, kalau PAN masih menunggu Partai Demokrat.
Kalau untuk PKB bagaimana dengan Bang Deli Johan partainya?
Kalau bagi PAN antara Bang Zulkifli Hasan dengan Cak Imin itu sudah seperti saudara.
Jadi proses komunikasinya itu tidak terbatas oleh waktu.
Dan mereka berdua itu saya tahu betul sangat dekat dan melekat.
Apalagi dengan Partai Demokrat sejak tahun dua ribu.
Kan PAN selalu bersamaan beriringan.
di dalam partai
Dalam pemilu presiden sampai pemilu 2014.
Nah, kalau untuk pemilu 2019 apakah betul pengen bareng-bareng lagi dengan PKB?
Ya, ini tergantung pada proses politiknya.
Artinya dari sisi teorinya kemungkinan untuk membentuk poros ketiga itu masih bisa.
Nah, sekarang proses komunikasi yang sedang terjadi saat ini.
Apakah memungkinkan ke arah sana apa tidak, itu nanti tunggu tanggal mainnya.
Karena batas akhir untuk pencalonan pasangan calon dan wakil adalah tanggal 10 Agustus 2018.
Sampai saat ini meskipun ada beberapa partai politik yang telah mencanangkan mendukung blok tertentu.
Tetapi karena dinamika dan proses politik yang terjadi.
Kemungkinan juga akan ada pergeseran pergeseran, terutama menyangkut soal cawapres.
Karena cawapres itu adalah merupakan bagian penting di dalam.
Peningkatan kualitas elektoral calon presiden.
Dia sangat menjadi bagian yang penting di dalam memenangkan pilpres.
Karena saat ini proses untuk melakukan penjaringan di antara Pak Jokowi dan Pak Prabowo juga masih sangat intensif.
Artinya itu menjadi bagian penting dari proses pemenangan pilpres.
Ya, kemarin ada pernyataan menarik dari Bang Zul yang mengatakan bahwa.
Mendukung Caimin untuk jadi cawapres Pak Jokowi.
Karena mungkin Caimin juga punya basis PBNU, suara NU begitu.
Apakah ini kemudian sinyal bahwa memang sepertinya.
Kalau dari Bang Zul sendiri maunya merapat ke arah bersama dengan Caimin untuk mendukung Jokowi di Pilpres 2019.
Ya, itu menurut saya begini.
Bang Yul itu sangat dekat dengan Caimin.
Dan yang ingin ditampilkan oleh Bang Jul bahwa meskipun berbeda partai politik.
Berbeda kepentingan politik.
Saling memberikan support terhadap pimpinan partai politik.
Termasuk juga ke Caimin begitu?
Kalau kemudian soal apakah nanti diterima Pak Jokowi atau tidak.
Itu kan tergantung kepada proses koalisi yang terjadi di tubuh Pak Jokowi.
Tapi intinya bahwa yang ingin ditekankan oleh Bang Yul itu.
Bahwa ada kedekatan emosional antara Bang Yul dengan Caimin.
Sehingga kalau ada Caimin punya kesempatan, punya peluang.
Itu adalah merupakan bagian dari proses perkawanan.
Oke baik, saya ingin langsung kembali ke Bang Daniel Johan ya.
Sebelum nanti akan ke Mas Didi dan juga Bang Rey.
Bang Daniel, selamat malam. Bang Daniel masih mendengarkan kami ya?
Baik, Bang Daniel, artinya begini ya.
Kalau kemudian masih ada peluang antara misalnya PKB merapat ke kubu yang mana.
Begitu dengan PAN misalnya.
Kemarin juga Bang Zul mengatakan bahwa mendukung Caimin untuk menjadi cawapres Pak Jokowi.
Sebenarnya sudah sejauh mana sih Bang Daniel untuk hubungan komunikasi politik?
Antara PAN dan juga PKB dalam arti untuk Pilpres 2019.
Ya? Ya, kalau sesama ketua umum pasti sangat intensif.
Mereka saling berkomunikasi ya.
Saya termasuk dengan Bang Viva ya.
Sering, bahkan setiap di komisi ketemu.
Sering aja tapi belum ada kesepakatan begitu ya di luar itu.
Ada, tapi CNN belum perlu tahu dulu lah.
Kira kira kapan akan ada pengumumannya itu, Bang Daniel?
Kalau secara resmi padahal.

Ditetapkan oleh kita dari setahun setengah yang lalu bahwa.
Urusan pilpres akan kita bahas setelah pilkada, yaitu akhir Juni.
Oke, kalau untuk kemudian mengajak PAN bergabung.
Atau mungkin PAN mengajak PKB bergabung.
Ada syarat syarat tertentu nggak, Bang Daniel?
Tentu ya visi bagaimana membangun Indonesia ke depan.
Dan ya itu syarat yang inilah.
Syarat yang standar kan proses pilpres nggak baru kali ini kan.
Dari Pak zaman SBY segala itu akan sama lah prosesnya.
Oke, tapi tetap pada pendirian bahwa masih mengajukan Caimin sebagai cawapres sejauh ini bersama dengan Pak Jokowi.
Begitu Bang Daniel ya?
Baik, terima kasih Bang Dali Johan sudah bergabung bersama kami di Prime News.
Dan nanti saya akan langsung ke Mas Didi untuk meminta pendapat bagaimana kemudian.
Wacana poros ketiga ini karena tadi Mas Viva mengatakan tergantung Demokrat juga.
Nah, kita akan bahas nanti usai jeda.
Mas Didi, kita akan kembali setelah break berikut ini.
Anda kembali di Prime News, saya masih bersama dengan ada Mas Viva Yoga dari PAN.
mas didi dari partai demokrat dan juga ada bang ray rangkuti
Sebelum ke Bang Rey, saya ingin ke Mas Didi terlebih dahulu.
Mas Didi, Mas Viva tadi mengatakan ya kalau misalnya ada poros ketiga menunggu kepastian dari Partai Demokrat juga.
Partai Demokrat kalau poros ketiga masih satu visikah bahwa itu kemudian bisa untuk direalisasikan untuk Pilpres 2019?
Sebelum saya jawab, saya ingin ini dulu menyampaikan begini.
Jadi saya kira ini masih ada waktu berapa bulan dan setiap partai tentunya ingin mendapatkan efek dari manakala mengusung siapa ya.
Bergabung pada poros Jokowi, poros Prabowo, pasti dampak apa namanya ekor jas ya, kuartal efek.
Itu akan berpengaruh.
Mari kita lihat survei-survei yang ada dari lembaga-lembaga yang kredibel.
Ada cukup banyak lembaga belakangan ini.
Kita bisa melihat betapa hasil survei itu yang diuntungkan ternyata hanya partai yang punya calon presiden sendiri seperti PDIP dan Gerindra.
Partai pengusungnya ya?
Dan bukti sejarah juga pemilu 2014 yang diuntungkan hanya dua partai itu yang suaranya.
Malah juga ketika.
Dan sekarang ini bahkan kalau kita lihat beberapa partai yang ada di barisan pemerintah kalau kita lihat ya.
Ternyata mereka mati-matian sudah mendeklarasikan.
Kalau kita lihat di survei itu bahkan survei nilainya itu sangat sangat kecil, terancam terdegradasi.
Namanya tidak dia lolos.
Oleh karenanya saya pikir harus direnungkan juga ini sebaik-baiknya ya, masih ada waktu siapa pun.
Karena kalau kita hanya terkunci pada dua kekuatan ini.
Keuntungannya apa gitu loh.
Kan kita harus memikirkan keuntungan bagi rakyat dan bagi partai kita juga.
Ya, ini saya kira oleh karenanya dinamika masih ada, saya pikir mulai berhitung nih semua ya.
Saya pikir semuanya berpikir karena dengan sekarang sudah langsung mengusung salah satu apa mendukung itu.
Nggak ada efek ekor jasnya buat apa juga kan.
Jadi kita masih melihat.
Ya, masih melihat.
Memang poros ketiga kemungkinannya kan tidak mudah.
Tidak mudah ya kemungkinannya.
Tetapi dengan perjalanan waktu masing-masing saling berhitung, lalu juga ini apa namanya, bagi rakyat banyak pilihan kan bagus juga.
Karena kita begini, sekarang ini melihat Pak Jokowi ya banyak pencapaian-pencapaian yang dihasilkan.
Tetapi banyak juga hal-hal yang belum dicapai.
Manakala 2-3 bulan ke depan ternyata banyak yang diharapkan rakyat itu belum tercapai.
Orang mikir juga apakah harus ke sana.
Demikian juga Pak Prabowo pasti menawarkan berbagai program dan sebagainya.
Tapi rakyat juga menilai apakah program ini solusi bagi bangsa.
Lalu kalau ada poros ketiga memberikan solusi juga, penawaran juga bagi publik ya.
Jadi akan banyak pilihan bagi rakyat untuk ke depan itu bagaimana sikap rakyat.
Jadi saya kira poros ketiga ini namanya politik.
Ini kan bukan matematika yang 2 tambah 2 sama dengan 4.
Semua saling berhitung. Saya pikir Mas Viva Yoga pun akan melihat juga mana yang dampaknya bagi rakyat.
Ya, saya kira pasti menunggu bersama-sama ya.
Sama-sama menunggu nanti nggak ketemu.
Lalu PKB juga cukup banyak ya.
Sekitar 9 koma ya.
Ini terus komunikasi.
Saya kira dibangun sambil melihat aja ke depan ini bagaimana.
Kemungkinan itu masih sangat, saya pikir sangat cair, sangat sangat terbuka saya pikir.
Jadi hemat saya nggak usah terlalu terburu-buru lah kita apa namanya langsung.
Tapi ini sekitar 2-3 bulan lagi, Mas Didi.
Kalau kinerja Pak Jokowi makin baik ya memang pasti akan makin banyak yang ke sana.
Tapi kan semua kembali berhitung nasib partainya ke depan ini.
itu yang pertama juga yang kedua adalah memikirkan siapa kemudian nanti yang akan diusung nanti pastinya untuk pilpres dua ribu sembilan
Itu akan dibicarakan.
Bang Rey, peluangnya besar tidak kalau ada poros ketiga dengan hitung hitungan tadi ya misalnya.
Tadi Mas Viva mengatakan kalau ada orang poros ketiga atau poros tengah bisa mereduksi paling tidak tensi politik saat ini.
Oke di masyarakat, semakin banyak pilihan.
Tapi realitas politiknya apakah mungkin?
Karena peluang itulah makanya sampai sekarang nggak jadi-jadi.
Karena bacaan peluang ini kelihatan nggak besar gitu.
Pengennya sih kuat.
Tetapi itu tadi bacaannya ini kecil.
Kira-kira kecil dalam pengertian mempertautkan ketiganya.
Karena kepentingan kepentingan di antara tiga partai politik ini mungkin juga nggak akan ketemu.
Kira kira begitu ya.
Siapa di satu, siapa di dua gitu ya.
Apakah PAN mau terima misalnya nggak dapat apa apa.
Jadi yang naik adalah AHY dan Caimin.
Ya, menjadi anggota kabinet bayangan lah.
Kira kira begitu ya.
Dan sebagainya gitu.
Atau ya kita rubah AHY bersama dengan apa namanya Pak Zul.
Dari Cak Imin jadi apa?
Karena kalau tiga ini ketemu, kayaknya sih yang satu.
Satunya mesti AHY.
Karena pasti ada alasan kursi paling banyak ya.
Survei atau dan
Paling tinggi ya.
Dan seterusnya itu gitu.
Jadi pada level itu yang kemudian agak sulit untuk ketemu ya tiga partai ini.
Itu satu gitu.
Nah, yang kedua, waktunya juga sangat mepet kan.
Kalau kalkulasinya misalnya baru dilakukan di awal atau di pertengahan Agustus.
Udah lewat dong.
Kira kira ini pilpres bukan pilkada kan.
Nah, misalnya baru dicalonkan.
Mengingat juga kader kader yang akan dinaikkan ini.
Nah, kalau karena itu ngejarnya mungkin agak sangat lama.
Kalau dibandingkan kepada Pak Prabowo.
Dibandingkan juga kepada Pak Jokowi.
Nah, dilihat dari dua itu juga.
Kalau nanti di last minute ya.
Baru ditetapkan koalisi ini gitu.
Nah, yang ketiga adalah soal apa namanya ya.
Bacaan saya sih soal pada ujungnya kan ketiga kita ini kan saling nunggu.
Kalau PAN mau, kenapa sih nggak sejak dari awal?
karena kita sudah
Pkb kenapa nggak sejak dari awal?
Kalau Demokrat kenapa sih nggak jadi awal?
Ini sekarang PAN nunggu Demokrat.
Demokrat nunggu PAN ya kan.
Pan nunggu PKB.
PKB dengan Demokrat.
Nggak ada yang ketemu nih.
Jadi yang saya baca ini sebetulnya bukan keinginan untuk membuat poros ketiga.
Tapi poros ketiga itu sengaja diwacanakan dalam rangka memperkuat posisi untuk masuk di satu dan dua.
Saya rasa enggak juga.
Gimana caranya supaya bisa.
Masuk kedua, masuk ketiga gitu.
Supaya punya bargaining position.
Apa kesulitannya sekarang?
Tinggal ajak saja begitu kan?
Di Gerindra, PKS dua saja mereka percaya.
Masalahnya kan sekarang adalah mereka belum menemukan siapa wakil presidennya gitu.
Nah di PK PAN mau masuk.
Kan PKS juga mau masuk.
Kan kira kira begitu.
Nah, di sini masalahnya apa?
Nggak ada yang subtantif.
Nggak ada yang macam macam gitu loh.
Keinginannya kelihatan sangat besar tapi sulit direalisasikan.
Karena tadi itu posisi-posisi yang kemudian menentukan itu jadi.
lebih dari sekedar itu yang saya bilang
lebih dari sekedar itu yang saya menentukan
Dirancang hanya sekedar nekan satu, nekan dua.
Kira-kira begitu ya. Saya kira enggak.
menemukan apa yang bisa dapatkan di satu
Sesederhana.
Sebelum ke Mas Viva, silakan Mas Didi.
Ini untuk menekan-nekan saja.
Kembali mari kita lihat survei-survei yang ada.
Saya balik lagi kita lihat apakah partai-partai yang mengekor pada dua kekuatan itu diuntungkan.
Ini memang jawabannya belum ada sekarang.
Apakah akan kebentuk poros ketiga?
Paling tidak ini jadi renungan bahwa kalau ada satu poros lagi akan menguntungkan banyak pihak.
Tapi kalau perebutan siapa capres.
capres jawa pres atau

Karena ini semua punya kepentingan.
Memang sulitnya tiga partai ini pastikan akan mencari posisi mana.
Posisi mana, apakah capres, cawapres.
Tapi politik kembalikan ini seni kemungkinan, seni mencapai tujuan yang baik.
Semuanya tergantung pembicaraan lebih jauh tentunya.
Gak bisa balikan telapak tangan langsung ini ya.
Masalah akan terwujud atau tidak ya tergantung tentu terus komunikasi di.
Tapi kok lama sekali Mas Didi komunikasinya?
Enggak lah, biasa aja.
Apa kesulitannya sih untuk yang ketiga itu?
Tadi di partai Gerindra dan PKS juga kan belum fix juga siapa yang jadi capresnya.
Mas Viva, apa sih problemnya kemudian kalau memang ini menjadi sebuah koalisi poros ketiga?
Artinya kan kalau untuk masyarakat banyak pilihan semakin baik tadi kan dikatakan.
Problemnya tidak ada karena rentang waktunya masih 3 bulan.
3 bulan ini masih cukup lama menurut anda?
10 Agustus itu meskipun pendek tapi buat kami ya masih cukup lah.
Gitu.
Jadi secara substansi sebenarnya kalau PAN menginginkan itu dalam rangka untuk meningkatkan kualitas demokrasi.
Semakin banyak calon, semakin banyak pilihan, menurunkan, mereduksi tensi politik agar tidak dalam posisi diametral face of face.
Kemudian berpotensi ada konflik horizontal.
Jadi kondisi seperti ini itu kan menurut kami berbahaya ya buat rasa kebangsaan kita.
Itu yang pertama.
Yang kedua, memang sampai saat ini belum seluruhnya partai politik itu mengeluarkan surat keputusan.
Meskipun sudah deklarasi.
Jadi beberapa episode sejarah dalam pilpres itu kita waktu itu kan bisa mengikuti bersama.
Itu juga proses politiknya begitu cepat.
Jadi 10 Agustus meskipun pendek tapi cukup waktunya, Mas Roy gitu.
Masih cukup waktunya untuk melakukan proses.
Nah, yang ketiga.
Tapi perdebatannya tadi kata capresnya. Yang ketiga soal
Bagi PAN, posisi pasangan calon itu dimusawarahkan.
Pan tidak akan menang menangan, tidak akan memaksakan kehendak.
Semuanya sudah terukur secara indikatif beberapa hal yang menyangkut soal popularitas.
Kemudian tren, kecenderungan, dan beberapa potensi ya yang tidak bisa diukur oleh lembaga survei.
Itu juga menjadi bagian penting dalam proses pengambilan keputusan bersama di dalam membangun platform koalisi nantinya apabila jadi.
Jadi memang ini masih proses kalau menurut saya.
Saya masih tetap optimis dalam kerangka untuk membangun komunikasi politik terbentuknya poros ketiga.
Tetapi nanti dalam hal realitas politiknya.
Kita akan menunggu sampai tanggal 10 Agustus.
Jadi ini bukan upaya untuk meningkatkan posisi tawar di antara dua kubu yang sudah tercipta.
Kita tidak berpikir ke arah sana, Mas Roy. Oh, benar.
Saya juga kaget kalau Mas Ray bicara seperti itu.
Makanya kan sebenarnya ya, ini kan alasan alasan mau bentuk poros ketiga ini kan ideal banget.
Memperkuat demokrasi, mencegah kemungkinan terjadinya apa namanya pengkubuan yang lebih ketat antara satu dan dua.
Memunculkan banyak alternatif ya, macam macam.
Tapi kok nggak bisa dibentuk?
Semuanya belum ini.
Banyak nggak bisa, belum terbentuk.
Padahal ini wacana sudah sejak dari 2 bulan yang lalu.
Saya jadi bingung.
Tidak usah bingung. Nanti tunggu tanggal.
Tapi mungkin rakyat juga bingung atau pemilih dari Demokratnya juga bingung juga.
Apa tidak ada kesulitan Caimin mengatakan saya mau jadi calon wakil presidennya Jokowi?
Kan nggak ada kesulitan bagi dia untuk menyebutkan itu.
Kira kira begitu ya.
Amin Rais juga nggak punya kesulitan, kami ingin jadi wakil presidennya Pak Prabowo.
Kan ada juga kesulitan bagi Pak Amin Rais menyebutkan kalimat itu.
Artinya sebetulnya kalau kalkulasinya jelas, ininya jelas, nggak ada kesulitannya.
Seperti PKS Gerindra misalnya ya.
Bukan hanya PKS.
Caimin mengatakan saya mau jadi wakilnya presidennya Pak Jokowi.
Kan kira kira itu.
Soal apakah nanti diterima oleh Pak Jokowi atau tidak, itu urusan lain.
Amin Rais juga mengatakan saya ingin jadi wakilnya pak Prabowo.
Soal apakah nanti Pak Prabowo ambil itu hal lain.
Artinya menurut saya kalau clear, jelas, teguh, macam macam, memilihnya cepat gitu loh.
Caimin bisa cepat ke Jokowi.
Amin Rais bisa cepat ke Prabowo.
Lah ini muter-muter di situ aja.
Padahal alasannya ideal ya, sungguh sungguh.
Apalagi tadi penjelasannya tadi ikhlas ya.
Kok yang ikhlas ideal ini susah sekali direalisasikan?
Oke, apa jangan-jangan kemudian tiga partai ini justru bisa jadi akan merapat ke Pak Jokowi?
Seperti yang sudah dikabarkan banyak politisi misalnya.
Satu misalnya Bang Romi yang mengatakan ada tiga partai.
Ataupun nanti pendukung Pak Jokowi jadi 8 partai kira-kira.
Kalau kita menyisir dari 10 partai, dua sudah ke kubu Pak Prabowo.
Nah, nanti akan kita diskusikan nanti Mas Didi.
Usai jeda kami akan segera kembali sesaat lagi.
Tetap bersama kami di Prime News.
Ya, manuver untuk poros ketiga, lagi-lagi kita masih membahas bersama dengan Bang Ray Rangkuti.
Bersama dengan Mas Viva Yoga dan juga Mas Didi Irawadi Syamsuddin dari Wasekjen Partai Demokrat.
Terakhir tadi kita masih membahas mengenai kemungkinan itu.
Bang Rey mengatakan ini kok susah sekali tampaknya, padahal apa namanya, alasannya semua sangat indah begitu ya.
Untuk demokrasi dan lain sebagainya.
Mungkin ke Mas Didi langsung.
Apa jangan-jangan nanti justru ini Partai Demokrat mungkin saja tidak jadi poros ketiga.
Justru bergabung ke Pak Jokowi seperti yang banyak diprediksi ya, kira-kira begitu.
Politik ini tentu kita mengambil momentum dan timing yang paling pas, yang paling tepat.
Kita harus ingat bahwa sebentar lagi pilkada serentak.
Saya pikir semua partai sedang konsentrasi ke sana.
Bagaimana memenangkan sebanyak banyaknya calon calon kepala daerahnya.
Baik Demokrat, PAN, dan semuanya.
Ini menjadi nantinya ini menjadi jembatan juga menuju langkah langkah selanjutnya.
Ya apa dibilang kenapa nggak sekarang keliru juga.
Banyak juga di menjelang akhir ya diputuskan.
Karena ini harus pertimbangan yang sangat matang.
Kalau kita nanti banyak memenangkan pilkada-pilkada itu akan makin confident.
Dan rakyat makin akan mendukung juga.
Partai-partai tersebut membentuk suatu poros baru saya kira.
Kalau itu salah satu ini ya, apa namanya, alasan kami juga.
Oke, kalau PAN, Mas Viva bagaimana?
Pan ini posisinya ada di partai pemerintah.
Punya satu kursi.
Tapi dalam banyak proses komunikasi politik, tokoh tokoh PAN juga dekat dengan kubu Prabowo dan juga PKS.
Datang ke Rakornas dan lain sebagainya.
Artinya sekarang PAN ini posisinya bagaimana dong Mas Viva Yoga untuk di Pilpres 2019?
Ya, posisinya PAN punya satu kader di kabinet.
Artinya secara yuridis PAN itu adalah bagian dari pemerintah.
Nah, tapi yang perlu diingat bahwa karena bagian dari pemerintah.
Proses kritisisme terhadap kebijakan itu harus berlangsung terutama di DPR.
Seluruh partai politik baik yang pendukung pemerintah maupun yang bukan pendukung pemerintah.
Sama-sama menjalankan fungsi konstitusional, fungsi pengawasan.
Itu yang pertama ya kan.
Yang kedua soal pilpres, PAN melakukan komunikasi politik dengan siapa pun.
Termasuk dengan Demokrat, apalagi PKB, Pak Prabowo, PKS dan lain sebagainya.
Nah, PAN di dalam Rakernas 2017 telah menegaskan.
Bang Zulkifli Hasan, Ketua Umum PAN, untuk didorong maju sebagai pimpinan nasional di Pilpres 2019.
Nanti diserahkan hasil keputusannya dan akan ditetapkan pada Rakernas PAN 2018 tahun ini setelah pilkada serentak selesai.
Jadi artinya proses dan mekanisme internal PAN itu secara organisatoris seperti itu.
Tapi wacana yang berkembang saat ini memang ada bagian dari PAN yang ingin mendorong.
Terbentuknya poros ketiga dalam rangka seperti yang tadi saya jelaskan.
Itu juga menjadi perhatian kami.
Kalau kemudian PAN mendorong misalnya Bang Zul untuk berdampingan dengan Pak Prabowo bagaimana?
Ini kan selama ini juga Pak Amin kan sudah menutup pintu untuk Pak Jokowi kan dalam Pilpres 2019.
Artinya kan tentu PAN juga harus punya sikap akan ke mana kemudian nanti untuk Pilpres 2019 arah politiknya.
Memang kalau soal andaikan andaikan itu banyak sekali, Mas, gitu.
Tetapi kita akan on the track dalam proses.
Politiknya ini sesuai dengan mekanisme internal organisasi di dalam Rakernas akan diputuskan.
Dan yang kedua, PAN akan terus memonitor perkembangan proses politik untuk apakah memungkinkan muncul poros ketiga, Mas Ray.
Jadi sekali lagi Mas Ray, janganlah terburu-buru.
Oke, apa jangan-jangan seperti Pilkada DKI Jakarta nih, terakhir-terakhir mepet-mepet baru mengumumkan. Dari sisi
Dari sisi teori itu kan sudah jelas semuanya ya kan.
Tinggal kenyataan hidup nanti sebelum tanggal.
Agustus itu akan diputuskan.
Politik itu kan bagaimana momentum itu loh.
Jangan kita sampai salah momentumnya, timingnya bagaimana.
Karena semua ingin menang.
Kalau poros ketiga terbentuk, targetnya pasti Demokrat dan PAN dan lain-lain ingin menang.
Oleh karenanya ngapain terburu-buru kalau belum ini ya.
Itu ada hitung-hitungannya.
Kalau Mas Ray kan hitungan dari pengamat, silakan aja.
Kalau kami orang partai yang ada hitungan yang lain.
Jangan-jangan nanti mendekati apa namanya injury time baru akhirnya mengumumkan lagi.
Seperti kemarin Pilkada DKI Jakarta kan tiga partai itu.
Segala kemungkinan bisa terjadi.
Makanya saya bilang tadi kita selesaikan dulu pilkada serentak ini.
Ini menjadi barometer pasti.
Semua partai-partai yang ada akan melihat dari sana juga.
Baik, Bang Rey.
Kalau bicara mengenai poros ketiga, tadi Bang Rey katakan peluangnya ya agak kecil.
Tapi kan kalaupun ini terjadi begitu ya.
Apakah cukup besar untuk bisa memenangkan?

Itulah yang saya mengatakan.
Yang cepat saja keteteran kok.
Apalagi yang lambat dibentuk gitu.
Misalnya kita lihat deklarasi Pak Prabowo ya sekitar sebulan ini.
Kalau dilihat dari survei.
Nah, kalau kita lihat Pak Jokowi, deklarasinya sih sudah sejak 3 tahun yang lalu asumsinya kan.
Tapi sebelumnya kan merangkak merangkak.
Nah, ini kalau kita belajar dari sini.
Tokoh yang dimunculkan sekarang kalau terlalu lambat.
Dia sangat proses mendapatkannya.
Mengejarnya sangat lambat.
Itu yang mau kita sebutkan.
Cuma kan jangan dibantah dengan semua dalam hal dalam politik bisa terjadi.
Kalau itu sih iya memang, kan kira kira gitu.
Karena kita lihat range-nya sebetulnya antara popularitas dengan tingkat keterpilihan kita itu cukup jomplang.
Nah, jadi ini yang saya ajak.
Bukan persoalan apa namanya ya kemungkinan.
Kalau mau poros ketiga ini mau menang di pilpres.
Ya bagi saya sih kesulitan untuk mendapatkan itu.
Yang di awal saja sekarang aja kesulitan.
Tapi kan tiga partai ini saat ini juga sudah mulai gerilya ya.
Misalnya Mas AHY turun, Pak SBY udah mulai turun keliling.
Bang Zul juga begitu.
Kalau kita pakai asumsi itu lagi.
Persen kok.
Padahal sudah ini ke mana mana kan.
Kalau deklarasi berapa persen naiknya?
Kalau dibandingkan dengan itu.
Nah, ini kalau deklarasi berapa persen mereka dapat gitu.
Kalaupun mau dibentuk satu-satunya mungkin seperti yang oleh Mas Didi itu.
Memberi efek kepada partai politik.
Tapi itu kan siapa calon presidennya.
Kalau AHY yang jadi calon presiden ya efeknya kepada Partai Demokrat.
Pan dengan apa namanya dengan.
PKB.
Terganggu menurut saya.
Dia mau pindah ke Jokowi, dia tetap misalnya dapat sekian persen kan.
Kalau mungkin dia di keluar Jokowi tetap sekian persen.
Jadi sebetulnya kalau dilihat dari sini bukan.
Kalau posisi PKB itu bukan soal siapa calon presidennya.
Memang pemilihnya udah sekian sekian aja.
Jadi mungkin nggak nambah tapi juga nggak akan turun secara signifikan gitu loh.
Nah, PAN menurut saya yang membutuhkan itu sebetulnya.
Membutuhkan siapa calon presiden mereka.
Artinya kan PAN yang harus dinaikkan.
Calon presiden di poros ketiga itu adalah mestinya Pak Zul.
Ya baru AHY di bawahnya sehingga dengan begitu efek elektoralnya bisa kepada PAN.
Karena gejalanya kan begitu.
Di poros ini Gerindra yang dapat.
Di poros ini PDIP yang dapat.
Kalau AHY calon presiden ya Demokrat yang dapat.
Kalau Pak Zul yang calon presidennya, PAN yang dapat.
Nah, dari bacaan bacaan itu semua, itu yang saya sebutkan tadi.
Memang semangatnya kuat, bagus itu.
Alasan alasannya ideal gitu.
Karena itu ya saya mau mendorong maju aja.
Bukan untuk mengejar yang kita sebut pragmatis ini ya.
Siapa yang dapat penghitungan politiknya seperti Mas Didi.
Udah lupakan saja itu.
Kecuali AHY yang jadi calon presiden mungkin efeknya kepada Demokrat.
Tapi apa PAN dan PKB mau?
Kan kira kira gitu.
Sekarang tumbuhkan saja poros ketiga itu untuk alasan alasan yang ideal itu.
Iya, kesulitannya kita. Yang ideal itu hanya di wacana kita.
Tapi begitu masuk angka-angka.
Nggak kena nih, nggak kena nih.
Sebelum ke Mas Yoga.
Sejauh mana kemudian upaya PAN untuk mengusung misalnya Bang Zul untuk menjadi capres?
Karena sejauh ini tampaknya belum begitu apa namanya, belum begitu maksimal untuk kemudian mendorong Bang Zul menjadi capres di poros ketiga katakanlah.
Ya, kalau untuk hasil Rakernas tahun 2017 kita mendorong Ketua Umum PAN untuk maju di Pilpres. Ya.
Tetapi nanti kan tergantung koalisi.
Masing-masing partai politik duduk satu meja untuk menentukan posisi dan komposisi.
Dari pasangan calon.
Nah, memang ini sesuatu yang idealitas, tetapi harus dibumikan, Mas Ray.
Harus diidealkan karena memang keputusan politik.
Karena itulah kita dorong.
Makanya keputusan politik itu bagi seluruh partai politik harus dibangun dalam pendekatan pendekatan kuantitatif.
Nah, dalam lembaga survei misalnya itu juga merupakan salah satu proses melakukan kuantitatif terhadap.
Kondisi sosial politik yang terjadi saat ini.
Nah, oleh karena itu ya kita akan tunggu perkembangan sampai tanggal 10 Agustus paling lambat.
Kita akan bisa memastikan. Atau begini, mungkin kita, apa sih progresnya dari 2 bulan yang lalu?
Ya, ini kan komunikasi terus berjalan ya.
Berjalan, masa publik harus, masa Mas Ray harus tahu detail.
Oh, ini kita.
Yang pasti begini kan.
Tidak sekedar posisi saja yang dibicarakan.
Memang ada tiga partai, hanya kalau untuk posisi capres dan cawapres berarti hanya dua posisi begitu ya.
Tapi banyak hal yang dibicarakan juga saya kira.
Komitmen-komitmen kalau dibentuk poros ketiga, komitmen program programnya lebih baik dari poros pertama dan kedua.
Ini juga kan dibicarakan kerangka kerjasamanya, visi misi, program programnya.
Jadi tidak sekedar hanya kursi-kursi itu menurut saya.
Ini ada.
Dan itu terus dibicarakan, lalu mungkin di ujungnya barulah.
Kursi satu, kursi dua itu ya tentu kembali lagi.
Ini ada pernyataan juga dari Mas Viva yang cukup menarik.
Ini mengatakan, kita kutip dari salah satu media online.
Kalau untuk tiga pasangan calon masih memungkinkan, tergantung keseriusan dari Partai Demokrat.
Nah, berarti Partai Demokrat serius atau enggak nih kira-kira, Mas?
Demokrat.
Juga serius. Sama.
Masalahnya di mana lagi?
Masalahnya di mana lagi?
Kan politik terus mencari.
Masalahnya mencari uang.
Momentum yang pas gitu ya. Bang Rey.
Kira-kira PAN yang butuh Demokrat atau Demokrat yang butuh PAN atau gimana?
Atau mungkin PKB ada di luar itu?
Jujur ini sulit bagi saya ya.
Nggak ada masalah, pingin, tapi nggak mau direalisasikan.
Tunggu waktu gitu loh kira-kira.
Bukankah lebih baik lebih cepat lebih baik asumsinya.
Sehingga dengan begitu tiga partai ini bisa solid kampanye, mereka mempopulerkan calon presiden mereka.
Macam macam dan seterusnya itu gitu.
Kalau sebetulnya tidak ada persoalan yang signifikan di antara mereka gitu.
Tapi siapa kira kira yang akan diuntungkan dari poros ini?
Menurut saya sih Demokrat.
Karena potensi dia ngambil kursi satunya paling besar.
Dia akan berargumentasi mengatakan kursi kami paling banyak.
Elektabilitasnya juga paling banyak.
Kan kira kira begitu ya.
Dan kalau nanti hasil survei pilkada juga, Partai Demokrat akan mengatakan di pilkada juga kita paling banyak menang.
Oleh karena itu serahkan kekuasaan itu kepada kita.
Nah, PAN dan PKB silakan berunding siapa kira-kira yang jadi wakil.
itu menurut saya
Mas Rey.
oke baik mas ini terakhir ya
Komunikasi kan terus berjalan.
semua harus diuntungkan
semua harus diuntungkan
Publik juga menunggu kemudian sikap tiga partai ini.
Katakanlah dua di sini, ada PAN dan juga Demokrat.
Dalam waktu dekat ya kemudian ini akan diumumkan atau last minute lagi nanti?
Yang terbaik bagi suatu tujuan politik tentu bukan masalah cepat-cepatan.
Tetapi timing yang tepat sehingga kita bisa menang dengan cepat juga. Begitu.
Oke, jadi belum tahu kapan ya, tapi kira-kira.
Pada saat yang tepat pasti timing yang tepat.
PAN akan mengumumkan dalam Rakernas tahun.
Setelah usai pilkada serentak.
Itu akan menjadi bagian dari keputusan partai. Betul. Saya
Setelah pilkada selesai.
Kita akan menentukan rakernas dan itu menjadi bagian penting dari dokumen partai.
Ke Pak Prabowo, Pak Jokowi atau poros ketiga?
Mana yang lebih memungkinkan?
Lebih tinggi potensi atau probabilitasnya?
Prabowo berapa persen?
Ya, kita tidak dalam persentase seperti itu.
Karena masih menunggu nanti ya.
Kita masih menunggu.
Kita harus juga paham soal dinamika masyarakat.
Terus yang kedua soal perkembangan aspirasi dari kader dan pengurus masing-masing partai politik.
itu yang akan menjadi dasar untuk menentukan capaian siapa ya
Bagian penting ya dari kebijakan partai untuk merumuskan siapa nanti yang terpilih dalam pasangan calon.
Artinya serius ya?
Demokrat juga PAN kalau ada poros ketiga ini serius, betul?
Saya kira serius ya.
Tentu melihat poros pertama, poros kedua, poros ketiga itu akan serius.
Kita akan tunggu nanti seperti apa, Mas Didi, Mas Viva Yoga, seperti apa wacana poros ketiga ini.
Apakah menguap lagi atau bisa menjadi serius?
Serius nunggu waktu.
Serius nunggu waktu.
Terima kasih Mas Viva Yoga, Wakil Ketua Umum Partai Amanat Nasional atau PAN.
terima kasih mas didi rawadisham sudin wakil kecil jenderal partai demokrasi
Terima kasih Bang Rey sudah bergabung bersama kami di Prime News pada malam hari ini.
Kami akan segera kembali saat lagi, tetaplah bersama kami.